Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga Joko Santoso meresmikan posko Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi di Solo, Jawa Tengah, Jumat siang.
Lokasi posko BPN ini berada di dekat rumah Jokowi di Jalan Letjen Suprapto, Kelurahan Sumber, Kecamatan Banjarsari, Kota Solo.
Rencananya Joko akan berkantor di Solo.
Menurut Joko Santoso, dipilihnya lokasi tersebut selain merupakan kampung halaman orang tua Joko Santoso.
Juga dinilai bisa menjadi awal perubahan bangsa Indonesia menjadi lebih baik.
Dalam pidatonya, mantan Panglima TNI ini mengaku sebelum memilih posko yang hanya berjarak kurang lebih 1 km dari rumah Jokowi. Ya Allah, berikanlah kami rasa takut kami ya Allah untuk menghancurkan komut
Ia telah izin kepada Prabowo Subianto.
Hari ini saya ke Solo, bahwa saya akan mengatur perjuangan kita itu dari Solo. Dan beliau mengetahui hari ini, mohon maaf beliau tidak bisa hadir.